Setelah dua kali mangkir dari pemanggilan penyidik, Firza Husein akhirnya memenuhi panggilan polisi untuk diperiksa terkait kasus dugaan pornografi yang diduga melibatkan nama pimpinan FPI Rizieq Shihab.
Firza datang pukul 9.30 pagi didampingi kuasa hukumnya Aziz Yanuar.
Status Firza Husein masih sebagai saksi. Sebelumnya pihak kuasa hukum Firza selalu menyangkal bahwa percakapan antara Firza Husein dengan Rizik Sihab adalah rekayasa dan fitnah.
Selain Firza Hussein, penyidik Direktorat Reskrimsus Polda Metro Jaya juga memeriksa Fatima atau Emma.
Sebelumnya, saksi ahli Indonesia Automatic Fingerprint Identification atau Inafis Polri Heri Cahyono menyatakan dokumentasi Firza Husein yang tersebar pada laman baladacintarizik.com identik dengan foto asli.
Polda Metro Jaya menerima laporan terkait dugaan penyebaran percakapan berkonten pornografi yang mengatasnamakan Rizieq Shihab dan Firza Husein.
Laporan itu awalnya dari beredarnya screenshot percakapan bermuatan pornografi yang diduga antara Rizik Sihab dengan seorang wanita yang diduga sebagai Firza.
Screenshot itu beredar dan menjadi viral sejak akhir Januari lalu.
Firza Hussein pernah dipanggil dalam kasus itu, namun dirinya berhalangan hadir karena sakit.
Sejauh ini polisi sudah memeriksa lebih dari 20.
Saksi, termasuk saksi ahli dalam kasus konten bermuatan pornografi yang diduga melibatkan Rizik Sihab itu.
Penyidik Ditreskrimsus Polda Metro Jaya memanggil Firza Husein terkait kasus dugaan konten pornografi yang terjadi antara dirinya dan pemimpin FPI Rizieq Shihab. Dan pemeriksaan Firza dilakukan hari ini.
Sementara itu, saksi ahli face recognition dari tim Inafis Polri menyatakan bahwa hasil foto.
Firza Hussein adalah asli.
Saksi ahli face recognition dari Indonesia Automatic Fingerprint Identification System atau INAFIS Hari Cahyono menyatakan.
Hasil foto Firza Hussein yang diserahkan penyidik untuk diperiksa adalah asli.
Hasil tersebut didapatkan dari identifikasi tim Inafis dengan menggunakan sistem berbasis algoritma biometrik wajah.
Mengenai identifikasi wajah, baik menggunakan sistem yang berbasis algoritma biometrik wajah maupun
Hasil analisa kami beserta tim yang mana dari pengamatan secara mendetail disimpulkan bahwa foto yang diserahkan penyidik untuk diperiksa di tim Pusinafis Bareskrim Polri adalah asli dan bukan rekayasa.
Sementara tim kuasa hukum Rizik Sihab membantah pernyataan polisi yang menilai pimpinan FPI Rizik Sihab tidak kooperatif.
Dalam pemeriksaan terkait percakapan berkonten.

Kuasa hukum Rizik juga membantah.
Rizik Sihab melarikan diri dari pemeriksaan polisi.
Rizik tidak hadir karena kliennya tersebut sedang melaksanakan ibadah umroh.
Selain itu, Rizik juga harus menyelesaikan pendidikan di Malaysia.
Kalau dua kali dipanggil tidak datang, maka penyidik punya kewenangan menerbitkan surat panggilan yang ketiga.
Sekaligus surat membawa, perintah membawa.
Kapitra membenarkan keberadaan Rizik yang saat ini kembali ke Arab Saudi setelah dari Malaysia.
Ia juga berkoordinasi dengan Rizik terkait surat pemanggilan ketiga polisi sekaligus memastikan langkah hukum selanjutnya.
Ya, Arief Kurniawan di Polda Metro Jaya.
Arief, hari ini Firza Husein telah datang untuk diperiksa. Sejauh ini statusnya masih sebagai saksi.
bagaimana perkembangan di polda metro jaya hari ini
bagaimana perkembangan di polda metro jaya hari ini
Ini.
Ya.

Kurang jelas mendengar pertanyaan Anda, namun yang pasti memang Firza Husein sudah datang hari ini untuk memenuhi panggilan penyidik.

tadi firza husein tiba pada pukul sembilan tiga puluh sembilan dan sampai dengan siang hari ini proses pemeriksaan masih berlangsung
Itu berarti sudah lebih dari 3 jam Firza Husein menjalani pemeriksaan.
Dan memang pemeriksaan Firza pada hari ini adalah pemeriksaan panggilan yang ketiga.
Karena sebelumnya dua kali pemanggilan Firza Hussein tidak memenuhi panggilan pihak penyidik Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Dan sebetulnya selain Firza Hussein ada saksi-saksi lain juga yang diperiksa.
Salah satunya itu adalah sosok yang bernama Emma atau Fatimah.
Emma atau Fatimah ini disebut sebagai pihak yang menerima curhat dari Firza Husein.
Namun sampai dengan siang hari ini saya belum melihat kedatangan dari Emma ataupun Fatimah.
Dan juga memang pada Kamis lalu Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Argoyono menyatakan pihak kepolisian akan memanggil 4 orang sekaligus, yaitu Rizik Sihab beserta istrinya.
Syarifah, lalu Emma dan juga Firza Hussein.
Namun karena Rizik Sihab masih berada di luar negeri, sehingga akhirnya pihak penyidik harus memanggil secara terpisah.
Tidak berbarengan berempat seperti yang sudah direncanakan pada hari Kamis lalu.
Dan tadi selain Firza Hussein ada satu saksi ahli, yaitu ahli pidana.

Effendi Saragih dari Universitas Trisakti yang juga diperiksa untuk memberikan kesaksian keahliannya dalam hukum pidana.
Tadi Effendi Saragih sudah selesai diperiksa pada pukul 11 dan dalam pernyataannya kepada awak media.
Effendi Saragi mengatakan dari fakta-fakta yang disampaikan oleh pihak penyidik kepada Effendi Saragi.
Ia menyatakan bahwa chat yang diduga mengandung konten pornografi tersebut.
Memenuhi unsur pidana.
Apa itu unsur-unsur pidananya?
Yaitu adanya unsur kesengajaan, ada motif kesengajaan bahwa dalam komunikasi chat di WhatsApp.
Rizik memang meminta kepada Firza Hussein untuk menjadi model dengan mengirimkan foto-foto tanpa busana.
Dan inilah yang disebut oleh Effendi Saragih sebagai unsur yang memenuhi delik pidana undang-undang pornografi.
Dan selain itu juga dari keterangan Effendi Saragih ia menyatakan.
Dari chat yang diperlihatkan pihak penyidik itu juga sudah diperiksa secara digital forensik.
Dan menyebutkan bahwa chat tersebut adalah asli dan bukan rekayasa.
Dan berdasarkan undang-undang pornografi, memang unsur-unsur pidana yang sudah terpenuhi dalam komunikasi.
Antara Firza Hussein dan Rizik Sihab itu memang sudah memenuhi unsur pidana sebagai pelaku atau pembuat konten pornografi.
Dan keduanya ini bisa diancam hukuman pidana selama 12.
Tahun penjara karena mereka berdua sebagai pelaku.
Dan juga dari keterangan Effendi Saragih sebetulnya dari saksi-saksi yang sudah ada.
Antara Firza dan juga Rizik itu sebenarnya sudah terpenuhi jika ingin dinaikkan statusnya sebagai tersangka.
Ya, surat penjemputan paksa untuk Rizieq sudah dikeluarkan Senin kemarin.
Bagaimana kelanjutannya saat ini? Apakah memang ada tim khusus yang nantinya akan dibentuk untuk menjemput Rizik?
Atau apa opsi yang disampaikan oleh pihak kepolisian?
Ya, tadi saya juga sudah menanyakan, mengkonfirmasi hal tersebut kepada Argo Wiono tadi pagi.
Memang pada Senin selalu pihak kepolisian sudah mengeluarkan surat perintah penjemputan paksa terhadap Rizik Sihab dan juga kepada staf pribadinya yang bernama Muksin.
Namun ketika tadi pagi ketika saya mengonfirmasi kepada Argo Yono.
Ia menyatakan proses penjemputan paksa itu nanti menunggu gelar perkara.
Karena memang saat ini semua saksi-saksi sedang menjalani pemeriksaan.
Untuk dilengkapi keterangannya.
Dan sepengetahuan saya memang untuk melakukan penjemputan paksa itu status seseorang itu harus sebagai tersangka.
Dan tentunya Argo Yuwono mengatakan penyidik sangat berhati-hati sekali dalam hal ini.
Ia mengatakan penyidik dari mengumpulkan keterangan seluruh saksi nanti akan dilakukan gelar perkara.
Dan nanti setelah selesai dilakukan gelar perkara, inilah baru bisa ditentukan status.
apakah nanti dinaikkan berikutnya
Apakah nanti dinaikkan menjadi tersangka atau tidak.
Dan tentunya masa berlaku dari surat perintah penjemputan paksa tersebut tidak berlaku 1-2 hari.
Tapi tentunya dengan sudah keluarnya surat tersebut itu sudah memberikan legalitas kepada penyidik untuk bertindak.
Setelah nanti gelar perkara selesai dilakukan dan status Rizik Sihab sudah naik sebagai tersangka.
Baik, Arief Kurniawan langsung dari Polda Metro Jaya, terima kasih informasi Anda.